Ya Allah, tolong tuntun langkah hamba dalam menemukan Aditya dan keluarganya. Tetapkanlah hamba agar selalu
Rahmatmu kepada Mbak Anita. Dan sayangilah dia yang telah menolong hamba. Ya Allah, hamba serahkan segalanya kepadamu, ya Allah.
Mungkin nggak ada di rumah. Coba aja ke rumah sakit. Tapi saya nggak punya nomor telepon rumah sakit. Yaudah deh, kamu nggak usah khawatir. Biar nanti saya aja yang carikan ya. Benar, Mbak?
Iya, tapi jangan hari ini. Besok pagi aja ya. Kok besok pagi?
Cuma satu hari aja, nggak ada bedanya kan?
Mbak, tolong mengerti saya, Mbak.
Ibu pasti sudah menanti kabar dari saya.
Dan orang-orang di desa juga sudah mulai bertanya-tanya.
Saya harus segera menemukan Aditya, Mbak.
Percaya deh, Sas.
Kamu pasti bertemu dengan Aditya.
Dan akan segera kembali ke desa.
Kita tunggu aja sampai besok pagi ya.
Ah, mendingan sekarang kamu telepon ibu kamu.
Katakan kalau kamu baik-baik aja.
Biar beliau nggak khawatir.
Bilang aja kalau kamu sekarang bersama saya.
Kalau kamu baik-baik aja.
Dan kamu sehat-sehat aja.
Fatimah.
Sepertinya bau.

Masya Allah.
Jangan cemaskan dia.
Lebih baik kita mendoakan dia.
Agar selalu dalam lindungan Allah.
Yang selalu menjaga saya.
Dan memastikan keadaan saya baik-baik aja.
Saya nggak tahu dia pergi ke mana.
Dia ada di mana, Kang?
Itu yang buat saya jadi cemas.
Akang memang buta.
Bisa merasakan kesedihan kamu.
Seperti mau berhenti.
Setiap kali ingat Saskia, Kang.
Bagaimana kalau dia
Jangan bicara begitu.
Allah itu Maha Tahu.
Mana yang terbaik untuk umatnya.
Sas, kamu di mana?
Bu, saya baik-baik aja kok, Bu. Saya sehat.
Iya, tapi kamu di mana, Nak?
Kamu kenapa pergi gitu aja sih dari rumah?
Kamu di mana?
Maaf, Bu. Saya nggak bermaksud nyakitin hati Ibu.
Sas, lalu apa artinya ibu buat kamu kalau kamu pergi dari rumah begitu aja, Sas?
Bu, Ibu segala-galanya buat saya.
Tapi saya harus mencari Aditya.
Ibu baik-baik aja kan?
Gimana ibu baik-baik aja, Sas?
Berdiri aja rasanya ibu udah gak sanggup.
Bu, Ibu jangan nangis ya. Saya baik-baik aja kok, Bu.
Kamu udah ketemu Aditya.
Adit baik-baik aja kok, Bu. Dia begitu mencintai Saskia. Dia benar-benar beruntung.
Sebentar lagi mereka juga akan kembali ke desa kok.
Saya bicara dengan siapa ya, Bu?
Tia. Aditya.
Sangat mencintai Saskia.
Memang benar-benar beruntung.
Maksud Ibu artinya Saskia sudah ada di rumahnya.
Ibu bersama Aditya.
Oh iya, Ibu.
Ibu jangan khawatir, tunggu aja beberapa hari lagi ya.
Boleh saya bicara dengan Saskia lagi?
Oh, iya. Tunggu sebentar ya.
Ibu kamu ingin bicara.
Mbak.

Kenapa Mbak bicara bohong sama ibu?
Berbohong untuk kebaikan gak ada salahnya kan?
Setidaknya ibu kamu bisa tidur tenang malam ini.
Malam ini mungkin, tapi besok-besok.
Besok kita cari Aditya, ya.
Ibu sudah dengar semuanya.
Ibu bersyukur, Sas, Ibu bahagia.
Ada apa, Fatimah?
Teleponnya putus, Kang.
Biasa namanya juga telepon interlokal.
Tapi yang penting mah kita tahu Saskia baik-baik saja.
Saya bahagia, saya bersyukur.
Saskia baik-baik aja.
Ada apa ini?
Saskia ternyata baik-baik saja dan akan pulang kampung bersama Aditya.
Nggak seharusnya kita bohong sama ibu.
Kamu tenang aja.
Besok kita akan bertemu dengan Adit.
Dan semuanya akan berakhir dengan bahagia. Ya.
Mbak Anita baik sekali sama saya.
Tapi gimana kalau kita nggak berhasil menemukan Aditya, Mbak?
Aduh, kenapa kamu bicara begitu?
Karena saya sendiri bingung.
Bukannya Adit mencintai kamu?
Iya, tapi nggak jelas kenapa tiba-tiba Aditya menghilang.
Dia juga gak menghubungi saya, Mbak.
Saya juga nggak tahu dia ada di mana.
Saya khawatir dengan keadaannya Aditya.
Udah deh, mendingan sekarang kamu tenang.
Besok kita bertemu Adit, ya.
Sekarang mendingan minum dulu.
Saya nggak tahu gimana harus berterima kasih sama Mbak.
Kamu itu udah saya anggap seperti adik saya sendiri.
Jadi nggak perlu berterima kasih.

dia selesaikan selam